Kalau benar dia sudah satu bulan kagak kelihatan.
Berarti dia benar ditahan polisi.
Ya gimana ya, di sini dia dibutuhin sama si Sulam untuk nyetir mobilnya.
Ya maklum, punya mobil kagak punya nyali untuk nyetir sendiri.
Ih, kalau kagak salah.
Si Robi itu supir angkot tembakan deh di Priuk.
Kalau kagak salah.
Silakan, silakan, silakan. Mangga, mangga, mangga, Pak. Ayo, ayo, mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga, Bapak. Terima kasih nih.
Bisa datang. Haji Muhyiddin ikut.
Maaf, Pak Haji.
Bagus. Eh, Pak. Gimana Mang Ojo? Udah beres semua? Katanya teh sudah siap.
Bagus Mang Ojo.
Kalau gitu sekarang Mang Ojo tolong siapin mic-nya.
Nah, anak-anak siap semua ya.
Bentar lagi acara kita mulai.
Sudah dimulai, Pak Ustadz.
Mangga, Pak Ustadz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Dalam rangka peluncuran armada bubur ayam Haji Sulam ini.
Marilah kita bersama-sama dengan hikmat membacakan basmalah.

dari bandung presidentika
Silakan bapak-bapak berangkat mencari nafkah. Semoga barokah dan mendapatkan rezeki melimpah dari
Makin maju aja kayaknya buburnya Bang Sulam. Niru-niru aja dia, niru pabrik roti.
Pakai armada segala. Mak jamin nih seminggu pasti bangkrut. Umi kok ngomongnya kayak gitu sih? Harusnya
Kita seneng loh lihat tetangga maju. Ya, kalau karena majunya usaha keras sih kita patut senang dan bangga.
Tapi kalau majunya dengan kebetulan, ya siapa juga bisa maju. Ini yang dapat dari lotre lah.
Yang dapat dari ya pengusaha lah, hadiah lah. Apaan? Enggak, Abah. Di dalam Islam tuh nggak ada yang kebetulan.
Semuanya tuh pasti udah direncanain sama Allah. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Lu nggak ikut syukuran di rumahnya Pak Haji Sulam?
Iya nih, baru dari bandara jemput anak gue. Oh, yang katanya sekolah di Mesir. Iya. Semata wayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak Haji, kalau tiap liburan pulang, berat juga ya Pak Haji biayanya. Ya gimana lagi, risiko.
Oh iya, orang tajir.
Mesir Jakarta jauh, Pak Haji. Tiketnya mahal. Emang Pak Haji sanggup? Ya elah, namanya juga anak semata.
Wayang ya disanggup-sanggupin dong. Gimana? Katanya mau maju. Daripada sekolah di sini, pergaulannya.
Tau nggak? Kagak bener. Itu yang bikin kita ngeri tuh. Oh. Tahu nggak? Iparnya si Sulam. Udah elah ngebet banget.

Jadi cemas, takutan, ngeri, DLL deh. Oh, udah lama juga nih si Robi kagak kelihatan di sini. Udah.
Sebulan lebih. Jangan-jangan ditangkap lagi. Hah? Ditangkap? Kayak kagak tahu aja. Dia kan anak periuk, tahu sendiri bagaimana.
Bisa-bisa nih.
Kalau benar dia sudah satu bulan kagak kelihatan, berarti dia benar ditahan polisi.
Ya gimana ya, di sini dia dibutuhin sama si Sulam untuk nyetir mobilnya.
Ya maklum, punya mobil kagak punya nyali untuk nyetir sendiri.
Kalau kagak salah, si Robi itu supir angkot tembakan deh di Priuk.
Kalau kagak salah kerjaannya itu.
Umi, udah aja masih aja sih suka gosip. Bang Robi itu mahasiswa teknik mesin.
Kok dibilang supir tembak sih? Ngomel lagi.
Mang Ujo, udah malem, istirahat aja dulu.
Ya udah Mang Ojo, istirahat apa?
Adik lu si Robi belum nelpon lagi tuh.
Udah hampir 10 hari nih dia belum nelfon.
Terakhir sih dia bilang mau ke pedaleman, Bang.
Mungkin gak ada sinyal kali di sana.
Pamitnya nih ame gue katanya mau ke pasar.
Kenapa pakai ke dalam-dalam sih?
Nih, kata orang nih, daerah situ masih rawan.
Kalau kita mau ke pedalaman kudu naik perahu kecil.
Udah gitu kalinya banyak buaya.
Kalau adek lu dicaplok buaya. Redo lu, redo.
Emang si Robi mau disuruh ngapain sih, Bang?
Bener juga ide emak.
Gue harus mikirin buka cabang lagi.
Kalau nggak ketanganan semua gimana?
Kan ntar bisa hancur.
Nah itu dia, justru gue mau ngajak Robi.
Robi mau disuruh jadi tukang bubur.
Yang bener aja dong, Bang, Bang.
Dia itu kan calon sarjana teknik.
Ya, gue tahu.
Masa sajadah gue suruh dorong gerobak sih?
Nih, kalau ada dia, kan gue bisa tukar pikiran.
Robi itu pergaulannya luas.
Lah nggak kayak gue, keten abang kayak keder.
Iya. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.

Bang Robi lagi ada masalah.
2 minggu.
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah